Sementara itu, Ketua Majelis Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais menilai
Hasil rekomendasi Ijtima Ulama terkait dengan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Adalah kombinasi terbaik yang dapat menjadi penantang kuat bagi Joko Widodo.
Amin Rais yang hadir dalam konferensi pers hasil Ijtima Ulama menyatakan,
Rekomendasi ini merupakan kombinasi koalisi kebangsaan dan koalisi keumatan.
Ijtima Ulama merekomendasikan dua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yakni Prabowo Subianto, Salim Segaf Jufri, serta Prabowo Subianto, Ustadz Abdul Somad.
Amin Rais yakin partai koalisi menerima rekomendasi ulama ini.
Meski akan ada pro dan kontra pada awalnya.
Dirinya menyebut dua pasangan calon presiden dan wakil presiden itu.
Dapat mengimbangi koalisi Jokowi dan pendampingnya.
Ini paduan antara koalisi kebangsaan dan keumatan. Pak Prabowo track recordnya sebagai perwira tinggi TNI Angkatan Darat ya, sudah paham sekali lah ya apa itu Pancasila, apa itu konstitusi dan lain-lain. Ya. Kemudian.
Pak Salim Assegaf ya, maupun Abdul Somad ini yang sekarang ini sedang seperti meteor ya, ini juga seri ulama ya. Menurut saya ini, saya sangat pribadi ya, emang ini the best combination ya, ini yang.
Insya Allah akan bisa lebih bagus dari yang ada sekarang ini.
Lebih bagus, insya Allah gitu.
Nah, jadi sekarang memang terpulang bagaimana koalisi partai-partai nanti ya.
Saya kira pun koalisi partai akan menerima.